Selalu welcome.
Para ketua umum partai.
Untuk menemui Ibu Ketua Umum.
Yang dalam survei.
Partainya juga naik.
Kemudian Pak Prabowo sendiri.
Ganjar Pranowo sebagai capres.
Maka silaturahim.
Bapak Prabowo dan
Itu akan sungguh luar biasa.
Bagi apa? Bagi kepentingan.
Bahwa elit kita saling berkomunikasi.
Walaupun berbeda posisi.
Bang Zulhas sudah.
Insya Allah nanti Bapak Airlangga.
Apalagi Bapak Ketua Umum.
Siapa tahu setelah ketemu.
Jangan pernah nutup pintu.
Republik ini.
Republik ini republik gotong royong.
Punya kita semua.
Bukan milik perorangan, bukan milik satu partai.
Apalagi karakter kami.